Di Gampong Blang Baro, Kecamatan Bandar Baru, Pidijaya, ribuan pengungsi tinggal di tenda darurat tak layak tanpa posko kesehatan.
Hingga saat ini masih ada ratusan warga Gampong Blangbaro, Pidijaya mengungsi di tenda darurat.
Namun tenda yang mereka gunakan selama ini bocor jika hujan deras turun.
Tenda darurat yang mereka buat sendiri dari terpal karena hingga kini belum ada tenda bantuan yang layak.
Penerangan saat malam hari pun sangat minim.
Selain tenda tak layak, lokasi pengungsian jauh dari akses kesehatan.
Bayi dan anak-anak juga membutuhkan susu dan asupan nutrisi lain.
Gampong Blang Baro, Kecamatan Bandar Baru, merupakan salah satu desa di pedalaman di Kabupaten Pidie Jaya yang berjarak sekitar 20 km dari kota Meureudu.
Pidijaya, hal ini menjadi penyebab bantuan belum menjangkau daerah itu.
Masyarakat di sini mengharap sangat kepada.
Pemerintah, ya kan, yang utama sekali rumah yang udah rusak.
Tolong dibantu bikin macam semula.
Kalau malam, masyarakat di sini butuh selimut, butuh kelembu, tenda.